Bukan, bukan, bukan ini.
Adiknya yang satu.
Tamu kehormatan kita sudah datang.
Selamat datang di pertunangan anak-anak kami.
Silakan loh, silakan.
Bapak yang
Ih.
You ganjen.
Rio mau.
Itu nyium mau disunduk.
Waduh.
Terima kasih.
Ini.

masuk aja iyuh
Iya ini.

Apa kabar? Ah, silakan, silakan, silakan. Yuk.
Kenal juga.
buat aku sederhana situ
I nggak mau yang ini jadul, you masuk aja yuk.
Waduh, you bener-bener you minta dikawinin.
Tamu siapa itu tamu Ayu, kenal juga enggak you. Mana tamu-tamu you enggak ada yang datang.
Kok Raka malah sedih ya?
Harusnya Raka kan seperti Nontalita.
Raka lagi mikir apa?
Kok mama belum datang ya?
Dia kan janji mau datang.
Ke acara tunangan kamu. Maafin Mama.
Makasih.
Mantri datang. Oh, Menteri. Menteri dong. Menteri.
Maksud I menteri. Eh, Mr. Pejabat.
Juga you udah ditunggu-tunggu dari tadi sama kami-kami sama ai-ai.
Selamat ya, Pak ya.
Oh, you nggak bawa anak lagi, you.
Itu dia sayang banget anak saya nggak bisa datang.
padahal tadinya saya niat mau memperkenalkan anak saya dengan ibu bapak
I curiga you. Jangan-jangan you nggak punya anak tuh. Pura-pura aja.
Ada satu laki-laki.
Saya nggak pernah lihat.
Kalau tidak salah, anak kita itu kan seumuran tuh.
Nah, kebetulan anak saya ini kan sedang cari jodoh.
Pak Teddy, bagaimana kalau kita
Jodohkan saja anak kita.
Aduh, maaf loh Pak Danadi, Bu.
Justru malam ini saya ingin mentunangkan anak saya dengan
Bukan, bukan, bukan ini. Adiknya yang satu.
You keliru. You keliru banget. Anak I cuma satu, putri I satu.
Tamu kehormatan kita sudah datang.
Ini yang tunangan.
Jadi anak Bapak satu-satu ini?
Iya. Satu perempuan, satu laki.
Nggak ada adiknya sama sekali.
Tidak ada, tidak ada.
Maaf, maaf. Berarti ya kami salah tanggap.
You mau jodohin anak you sama anak I.
I belum pernah lihat anak you.
Papa mulai aja ya. Jam 7 ya. Ah, permisi, Pak.
Acara pertunangan putri kami.
Talita dan tunangannya.
Sebentar, Pak, sebentar. Mama belum datang ya? Ya. Mau tunggu Mama dulu. Nah, kenapa? Kenapa? Kenapa? Papa, boleh nggak ditunda sebentar aja?
Mamanya Raka belum datang.
Percuma tidak akan datang.
Sudah tahu.
Diem kenapa sih?
Ah, memang kenyataannya begitu.
Kok aku kan kenal dia.
Kenapa sih malu-maluin aku aja?
Untuk acara pertunangan ini.
Karena ada sesuatu hal.
Yaitu ibunya Raka belum tiba.
Maka acaranya saya tunda untuk beberapa menit.
Kira-kira ya 15.
You minggir, you. Ada apa sih, Mak?
Ada apa sih, ada apa?
Kenapa sih pakai ditunda-tunda 15 menit lagi,
lima belas menit itu udah sekarang aja
Udah gak sabaran.
Saya juga udah gak sabaran.
I gerah nih pakai anting hidung.
I kejepit hidung I.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ayo, ayo. Iya, Tuan.
Panggil Erwin di kamar ya.
Suruh dia keluar.
Saya permisi, Tuan.
You suruh I, ayah itu, ayah cahaya, ayah itu.
Untuk manggil I punya anak Erwin.
Aduh, masa you suruh
Anak ayah, I yang panggil, bukan pembantu I.
Permisi itu Mas dipanggil sama tuan dan nyonya.
Ada apaan sih?
Tapi kan ini lagi pesta.
Mas dicari, Mas.
Aku males ketemu orang.
Aku sebenarnya males, tau nggak?
Ya nggak apa-apa lah, lagi pula aku udah janji juga sama Talita.
Dulu.
Aku mau kasih gelang ini ke Anggrek.
Tapi karena dia udah nggak ada.
Ini untuk kamu aja.
Aneh bin ajaib Maimunah.
Aku tahu kamu lagi sedih.
Kalau kamu pakai gelang ini.
Ya, setidaknya sedih kamu pasti akan berkurang.
Mas Erwin yakin?
Bagus.
RW-nya lagi stres berat kayak begitu.
Cuma ayah cahaya ayah yang bisa menghibur dia.
Memang hanya Mas yang mengerti perasaan saya, Mas.
Ya, Mas benar.
Saya memang lagi sedih.
Tapi jangan bilang siapa-siapa ya, Mas.
Nanti saya nggak enak, Mas.
Malah merusak suasana lagi.
Kamu juga cuma yang tahu isi hati aku.
kamu jangan bilang si hati aku juga ya
Ya, terima kasih ya, Mas.